Nah, ini informasi berikutnya pemirsa, ini tentang Erick Thohir.
Erick Thohir telah mengundurkan diri sebagai presiden klub sepak bola Internazionale Milan.
Atau yang biasa dikenal dengan Inter Milan.
Nah, pengunduran diri ini dilakukan karena dirinya ingin fokus untuk memenangkan.
Jokowi Ma'ruf Amin dalam Pilpres 2019 mendatang.
Kini pengusaha muda berumur 27 tahun Steven Zhang.
Resmi menggantikan posisi Erick sebagai presiden klub asal kota Milan, Italia tersebut.
Erick Thohir kini telah resmi melepas jabatan sebagai Presiden Inter Milan pada Jumat malam kemarin.
Erick menyatakan jabatan presiden klub besar dunia asal Italia tersebut dilepas.
Karena ingin fokus untuk memenangkan capres dan cawapres nomor urut 1 Jokowi Ma'ruf Amin.
Dalam pidatonya pada pembukaan Rakernas Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin,
Erick mengatakan meski sudah tak menjabat sebagai presiden klub,
Namun dirinya saat ini masih memiliki saham di klub sepak bola asal kota Milan, Italia tersebut.
Ketika saya diberikan tugas pada saat itu bukan politik, ya.
Harus mengurus Asian Games.
Mau tidak mau juga saya mengundurkan diri di banyak perusahaan saya.
Sempat juga profesional saya mempertanyakan.
Waduh, ini mundur beneran gitu.
Iya beneran, karena memang 2 tahun 3 bulan dalam mempersiapkan Asian Games sangat berat kalau tidak fokus.
Nah, ketika selesai Asian Games.
Sekarang tiba-tiba dipercaya oleh seluruh pimpinan.
Pak Presiden sendiri capres pada saat ini.
Pak Cawapres sendiri kayaknya.
Maruf Amin, nah ini kan amanah.
Amanah ini harus benar-benar dilaksanakan.
Nama Erick Thohir memang mencuat saat dirinya mengakuisisi klub sepak bola Inter Milan pada November 2013.
Erick saat itu dipercaya sebagai presiden klub Inter ke-21.
Dalam 106 tahun perjalanan klub asal kota Milan, Italia tersebut.
Pemimpin klub sebelumnya, Massimo Moratti,
Dengan dana yang dilaporkan mencapai 350 juta euro atau saat itu sekitar 5,3 triliun rupiah.
Erick menyebut posisi presiden klub kini dipegang oleh partnernya Steven Zhang.
Seorang pengusaha muda berumur 27 tahun asal Tiongkok.
Zhang adalah putra mahkota dari kerajaan bisnis asal Tiongkok, Suning Group.
Yang kini mendominasi hampir seluruh saham di Inter Milan.
Meski baru saja menjabat posisi presiden klub.
Zhang sudah bertugas di Inter sejak Suning Group membeli saham Thohir.
Dan mantan pemilik klub Inter Massimo Moratti sejak 2016 lalu. A club that plays beyond the field to win.
Selain mundur dari Inter Milan, Erick juga mengaku dalam 2 tahun belakangan ini.
Telah mengundurkan diri di banyak perusahaan miliknya.
Untuk mengurus Asian Games 2018 beberapa waktu yang lalu.

lagi pilihan dari pemerintah pemerintah untuk mempermainkan
tiongkok untuk mak optimizing kemampuan terhadap dia lain